Alhamdulillah, saya sudah menjadi sarjana ilmu agama Islam.
Rencananya saya mau menetap di sini, Pak Haji.
Di rumah saya yang dulu.
Gak enak tinggal di kota, Pak Haji.
Lebih tenang hidup di desa.
Sesuai dengan pendidikan saya,
Saya ingin mengembangkan ilmu agama di kampung kita ini.
Berarti doa saya dikabulkan oleh Yang Maha Kuasa.
Zaman sudah semakin berkembang, Nak Amir.
Kalau anak muda.
Ada apa, deh?
Gak ada apa-apa.
Saya yakin Ade sudah terpengaruh dengan cerita saya.
Sebaiknya urungkan niatmu, Dek.
Kalau tidak terpaksa berkunjung ke desa sini.
Terima kasih, Pak.
Siap.
Pemuda itu.
Kelihatannya sangat berbahaya.
Harus lebih berhati-hati.
Gak ada yang berubah.
Masih seperti yang dulu.
Tidak. Kenapa kulitku menjadi rusak begini?
Kulitku belum sembuh juga, Bunda.
Namanya juga proses pergantian kulit.
Bukankah sudah kau jalankan apa yang Bunda sarankan?
Itu satu-satunya cara yang mujarab.
Mencegah pergantian kulit.
Aku paham apa yang kau rasakan.
Derajat kita memang kalah dengan manusia.
Tapi gunakan kecerdikanmu.
Supaya obat yang kau butuhkan dari setiap darah perjaka akan mudah kau dapatkan.
poin biasa haberu bukelijkamu
tidak ada yang kuijinkan
dan tidak ada yang menjaga liar anda
tidak ada yang membabaskan ketenteraan diri anda
pancasila anda memiliki kekuatan
dan ingin digunakan juta
tidak ada yang mem deficitir diri
bukan kau berdaya sendiri
Anaknya Pak Yaya dan Bu Nila.
Sudah lama sekali kita tidak ketemu.
Kamu tambah ganteng sekarang.
Mari, mari silakan masuk.
terima kasih pak haji
Silakan duduk, Nak Amir.
Tolong ambilkan minuman untuk tamu kita.
Kapan Nak Amir datang?
Baru, Pak Haji.
Selesai beres-beres rumah, saya langsung ke sini.
Mirza adalah ponaan saya.
Dia sudah yatim piatu.
Kedua orang tuanya sudah meninggal.
Zaman sudah semakin berkembang, Nak Amir.
Kalau anak muda tidak diberi pelajaran agama.
Saya khawatir mereka akan menjadi pemuda yang tidak mengenal agama sama sekali.
Setiap malam saya bermohon dan berdoa kepada Allah.
Supaya diberikan jalan untuk keluar dalam masalah ini.
Ternyata doa saya dikabulkan, yaitu dengan mengirimkan Nak Amir datang ke sini.
Insya Allah kedatangan saya ke sini nggak sia-sia, Pak Haji.
Silahkan, silahkan dicicipi minumannya.
Kenapa ini selalu terjadi padaku?
Berarti aku harus mulai minum darah perjaka kembali.
Tempat ibadah ini dibangun oleh masyarakat.
Masyarakat desa sini.
Dulu. Mau ke mana? Saya mau ke sungai.
Bang. Boleh aku ikut? Boleh. Mari, Bang.
terima kasih pak haji

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
ya sudah bang

Sampai jumpa.